Saat mengonsumsi yogurt, kita biasanya akan mendengar yogurt baik untuk saluran pencernaan karena mengandung probiotik. Nice, nice.
Sebenarnya apa ya probiotik itu?
Dokter spesialis gizi klinik Ida Gunawan menjelaskan,
Probiotik adalah bakteri baik yang hidup dan berkembang biak di dalam saluran cerna manusia.
Probiotik bermanfaat untuk melancarkan metabolisme.
Mengurangi inflamasi, meningkatkan kesehatan mental, hingga melawan penuaan.
Makanan dan minuman seperti kimchi, kefir, dan yogurt mengandung probiotik.
Untuk anak antara 5 sampai 10 kali 10 pangkat 9 colony forming unit per hari.
Jadi nanti dia ada, karena ini kan bakteri.
Kalau bakteri itu ada koloninya, jadi kayak ada berapa banyak tempat.
Koloni-koloni si bakteri itu, dan itulah yang dihitung.
Kalau untuk dewasa 10 sampai 20 miliar per hari.
Selain probiotik, kita juga sering mendengar kata prebiotik.
Secara sederhana, prebiotik adalah makanan untuk tumbuh kembang si probiotik.
Prebiotik karena tadi adalah makanan untuk si bakteri.
Maka dia isinya biasanya serat-serat makanan.
Contohnya kacang polong, kacang merah, ada pisang, ada oatmeal, seperti itu ya.
Prebiotik bisa didapatkan di makanan dan minuman kaya serat seperti apel, pisang, dan beri.
Jadi aku selalu mengkonsumsi kefir dan yogurt dalam kesehari-harian.
Sudah menjadi bagian makanan dan minuman.
Dan ya aku memang.
Memang merasa lebih kebal immune systemnya.
Karena sewaktu-waktu beberapa teman yang lagi sakit flu juga.
Tapi aku tetap bugar dan tetap sehat.
Probiotik dan prebiotik memang dibutuhkan.
Dr. Ida Gunawan menambahkan, di masa pandemi COVID-19 ini,
Daya tahan tubuh harus dijaga dan ditingkatkan.
Salah satunya dengan mengonsumsi probiotik dan prebiotik.